Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Bu Ruhaini, jadi apa langkah pemerintah Indonesia untuk memastikan deeskalasi dan pelindungan WNI di Israel atau di Teheran itu bisa berjalan?
Ya, tentu tadi sudah disampaikan oleh Pak Dubes ya. Tentu yang pertama dilakukan oleh Indonesia.
Dan ini apa namanya, pada saat terjadi serangan itu kan sebetulnya kita sedang dalam libur nasional ya.
Memang ini kemudian koordinasi itu dilakukan terus-menerus ya, karena memang sedang kita masa liburan Lebaran.
Jadi yang pertama tentu seperti yang disampaikan oleh Bu Menlu, arahan Presiden adalah pelindungan warga negara.
Tentu seperti harapan dari banyak negara sebagaimana disampaikan oleh Prof. Hikmahanto ya.
Bahwa ini harus ada satu upaya untuk melakukan deeskalasi.
Dan Indonesia sebetulnya di dalam ini kan sebetulnya ada akar masalah tentang masalah Palestina dan Israel.
Dan Indonesia sudah sangat terlibat sangat intensif ya.
Bersama dengan beberapa negara OKI yang menjadi representasi dari OKI.
Untuk melobi negara-negara yang
Berpengaruh dan juga negara-negara yang terkait dengan konflik itu.
Dan itu tentu menjadi modalitas Indonesia untuk meneruskan diplomasi itu.
Dan karena ini sekarang juga melibatkan Iran.
Maka posisi Indonesia di OKI harus juga diperkuat.
Dan memang kita punya modalitas ya di OKI bahwa Indonesia sebetulnya cukup didengar ya, di OKI.
Pengalaman saya 6 tahun di OKI, Indonesia mempunyai standing di situ.
Untuk bisa bersama-sama dengan negara-negara anggota yang lain.
Untuk melihat bahwa persoalan ini harus juga menguatkan OKI.
Dan di situlah sebetulnya proses-proses deeskalasi bisa dilakukan.
Posisi Indonesia yang bebas aktif dan memiliki standing di OKI ini.
Juga menjadi peluang bagi Indonesia untuk melakukan diplomasi diplomasi.
Kepada negara-negara lain yang sebetulnya kita sangat tidak memiliki beban ya.
Berbicara dengan Amerika, berbicara dengan Rusia, dengan China, dengan Saudi Arabia, dengan Iran.
Ini adalah sesuatu yang modalitas yang dimiliki oleh Indonesia.
Sehingga tentu seperti arahan Bapak Presiden bahwa Bu Menlu mendapatkan arahan.
Untuk terus melakukan proses-proses diplomasi ini untuk segera dapat.
Oke, baik. Kalau Mas Didi, apa yang harus diantisipasi ya kalau ketegangan ini kemudian berlanjut?
Dalam perspektif kepentingan ekonomi Indonesia itu sendiri.
Sekarang USD dolar 16.200 ya, harga minyak juga mulai naik.
Kebijakan terbaik untuk menghindari dampak ekonominya yang menghentikan perang itu.
Nah sekarang kalau mengarah kepada ke perang dunia ketiga.
Ekonomi politik itu siapa yang untung, siapa yang rugi.
Kalau ada satu action. Ini nggak ada yang untung.
Indonesia rugi ya.
Nah, justru saya akan mengkritik pemerintah Indonesia.
Pemerintah Indonesia itu 5 tahun yang lalu kosong kebijakan luar negerinya.
Pak Jokowi tidak pernah mau datang ke luar negeri.
Sekarang ini kesempatannya. Kalau tidak mampu, kerahkan SBY, JK, orang-orang hebat Indonesia itu ke sana.
Di ASEAN, kemudian di OKI, ketemu.
G20 ini forum yang kapan saja bisa dilakukan.
Konflik resolusinya hampir tidak ada.
Jadi kalau semua perang ya kena dampak semua.
Jadi sekarang memang kurang yang dilakukan oleh pemerintahan Presiden Jokowi.
Sekarang mana ada perbincangan ke oke.
Komunikasi ke teman-temannya di G20 dan lain-lain.
Justru sekarang kesempatan menurut saya ya.
Bu Ruhaini, gimana respon dari masukan Mas Didi?
Tentu untuk masalah komunikasi, Prof ya, itu tentu dilakukan ya.
Dalam arti bahwa ada banyak banyak aspek yang dilakukan.
Misalnya kalau misalnya kita lihat bagaimana Indonesia juga mempunyai modalitas ya ketika mencoba untuk membangun komunikasi.
Dan juga tentang masalah diplomasi kita tentang vaksin.
Itu kan modalitas-modalitas yang sebetulnya kita miliki.
Dan di dalam keanggotaan G20 misalnya pasti terjadi komunikasi-komunikasi itu.
Hanya mungkin tidak sekuat ini.
Misalnya berapa krisis ya setelah persoalan.
Kita belum semuanya recovery dari krisis COVID.
Tetapi kan itu kemudian bagaimana proses-proses recovery itu bisa terus dilakukan ya.
Dan tentu dengan keanggotaan Indonesia ini, Indonesia juga menyampaikan apa yang dilakukan oleh Indonesia.
Nah, oleh sebab itu kalau tadi 5 tahun yang lalu gitu ya.
5 tahun yang lalu. Ya. Presiden Cina.
Presiden Cina dalam konflik antara Ukraina dan Rusia.
Sebenarnya orang melihat semua bahwa dia akan merupakan bagian dari Rusia kan?
Sekarang kalau Indonesia berhasil membawa Xi Jinping ketemu Amerika.
Atau Prabowo ikut di dalam proses ini.
Baru hanya himbauan-himbauan statement.
Jadi sekarang kesempatan ajak Presiden Turki.
Menjadi perhatian dunia bahwa kita tidak perlu emosi seperti ini.
Sebab kalau Perang Dunia Ketiga habis semua.
Habis semua. Sebenarnya Bu Menlu sudah menyampaikan ya. Habis.
Sudah kontak ke misalnya mitranya di Yordania, Amerika Serikat.
Bahkan mungkin ke Israel, tapi nggak lewat jalur diplomatik. Ya.
Pasti ada orang-orang tertentu yang sudah menyampaikan.
Karena isunya bagi Indonesia begini.
Tetapi seperti ketika Pak Jokowi berangkat ke mana Eropa ya waktu itu, Ukraina.
Dan yang paling pertama terkena adalah negara-negara berkembang.
Nah, jadi kita harus sampaikan ada common enemy.
Mereka nggak mau dengan egonya terus mengatakan.
Ego saya bahwa saya harus menang perang dan lain sebagainya.
Nah, pasal 2 ayat 3 Piagam PBB mengatakan
Kalau ada sengketa, selesaikanlah secara damai.
Sehingga tidak berpengaruh pada keamanan, perdamaian, keadilan internasional.
Nah, Indonesia selalu mengatakan bahwa kita nggak mau nih berpihak pada salah satu kekuatan.
Walaupun saya kritik juga ketika dubes kita di PBB.
Ikut menjadi co-sponsor ketika mengecam, mengutuk Rusia.
Harusnya kalau kita politik luar negeri bebas aktif, jangan.
Supaya kita punya kesempatan untuk berbicara, mengatakan berbagai hal kepada para pihak yang bersengketa ini.
Nah, itu yang memang harus dilakukan.
Dan seandainya ya Indonesia ini Menlu-nya punya pesawat udara sendiri.
Tidak hanya lalu datang dan lain sebagainya.
Meyakinkan bahwa kita harus deeskalasi.
Kalau tidak, konsekuensinya akan berat.
Bagi tidak hanya Indonesia, tapi bagi dunia.
Dan terutama bagi negara-negara berkembang.
Baik, saya kembali ke Pak Dubes Indonesia di Iran.
Kalau lihat perdebatan di Dewan Keamanan antara Dubes Israel dan kemudian Dubes Iran terjadi pertikaian.
Apakah ini juga menjadi sebuah pertanda?
Bahwa memang ini akan terjadi eskalasi atau deeskalasi.
Menurut bacaan dari Pak Dubes seperti apa?
Jadi tentunya tidak ada satu komunitas ataupun negara yang menginginkan ini menjadi eskalasi.
Dan upaya upaya diplomasi itu akan tetap diperlukan.
Sebagaimana yang telah disampaikan oleh Profesor.
Yuana tadi, Ibu Menlu sendiri sudah melakukan diplomasi walaupun melalui pertelepon.
Tetapi juga di appreciate oleh rekan rekannya.
Contohnya ke Iran kalau tidak salah 2 hari yang lalu.
Ibu Menlu melakukan hubungan pertelepon dengan Menlu Iran.
Dan juga melakukan hubungan telepon dengan beberapa Menlu yang terkait dengan.
Kalau soal eskalasi, semua negara tidak akan menginginkan terjadinya pecah perang head to head.
Apalagi mengarah kepada perang dunia ketiga.
Pak Dubes, kalau spesifik bagi kedutaan-kedutaan asing di Tehran,
Mereka juga bertemu, melakukan emergency meeting atau apa pun untuk meredam ini menjadi konflik yang berkepanjangan.
Kalau spesifik KBRI di Teheran, apa yang dikerjakan Pak Dubes?
Jadi kami melalui jalur informal dalam arti tidak membentuk suatu pertemuan yang formal.
Tapi melalui jalur-jalur informal komunikasi, mungkin juga pada saat ada acara diplomatik.
Itu kita berbincang dan tentunya semua negara yang memiliki perwakilan di Iran itu tidak menginginkan, Pak, untuk terjadi pecah ini.
Dan mereka juga sudah berusaha seperti Indonesia untuk melakukan perlindungan terhadap warga negaranya di sini.
Itu yang terjadi, Pak, gitu.
Prof Hik, kalau lihat bacaan sampai sekarang ya, minimal sudah meredup.
Tapi menurut bacaan Anda ketika banyak sekali spot-spot perang ya,
Israel juga dengan Gaza juga masih, sekarang ditambah Israel dengan Iran.
Apakah ada potensi terjadinya perang dunia ketiga yang banyak dibayangkan banyak orang?
Ya, potensi untuk ke arah sana pasti ada.
Tapi permasalahannya adalah bagaimana negara-negara ini mendeteksi potensi itu dan kemudian melakukan deeskalasi terhadap potensi tersebut.
Seperti kayak misalnya sekarang ini sekali lagi saya nggak melihat bahwa ini sebenarnya Israel lawan Iran.
Tetapi bagaimana bisa menghentikan Israel melakukan penyerangan ke Gaza.
Dilakukan oleh Israel dengan apa namanya, pretext bahwa ini adalah hak untuk dia membela diri.
Oktober dia diserang, tapi 30.000 orang di Gaza meninggal.
Nah, pertanyaannya siapa yang bisa menghentikan itu?
Nah, dalam konteks ini Iran yang kemudian seolah-olah maju ada di depan.
Saya menggunakan kekerasan ini untuk memberikan peringatan kepada Israel.
Dan dunia juga tahu bahwa kalau misalnya Israel.
Akan menyerang balik dan Israel juga tahu, terutama Perdana Menteri Netanyahu.
Tahu bahwa kalau dia akan serang balik, konsekuensinya adalah perang dunia ketiga bisa dimulai, terjadi.
Nah, itu maka yang saya katakan tadi bagaimana bisa mengelola ini supaya Tidak terjadi. Tidak terjadi.
Apa pun harus diantisipasi, apa yang bakal terjadi kalau kemudian perang ini berkelanjutan bagi Indonesia.
Apakah berpengaruh pada harga bahan bakar atau apa pun.